Sekilas hewan-hewan kurban yang dijajakan sejumlah penjual hewan kurban di kawasan Gede Bage Kota Bandung ini tampak belum terjual.
Menurut salah seorang penjual hewan kurban yang sudah 30 tahun berjualan,
Di tengah penerapan PPKM darurat, justru penjualannya meningkat dibanding tahun sebelumnya.
Penyebabnya karena masih tingginya permintaan hewan kurban dan antusiasme umat muslim menyambut Idul Adha meski di tengah pandemi COVID-19.
Sejak pertama ke sini, udah sampai sekarang udah 15 hari ada, udah nyampe 47 ekor. Alhamdulillah. Itu sedikit atau banyak segitu teh, Pak? Kalau dibandingin sebelum COVID kayak gitu. Ya, yang sebelum COVID dibandingkan banyak sekarang, Cep. Waktu itu mah baru 15 hari cuma 25 ekor, sekarang ada 47 ekor.
Berbeda dengan Utang, Ganjar Rusmana yang mengaku sudah puluhan tahun menjual hewan kurban.
Kini fokus menjual hewan kurban secara online.
Selain mendukung upaya pemerintah mencegah potensi kerumunan, penjualan secara online dianggap memudahkan calon pembeli.
Hampir 3 minggu berjualan, 55 ekor sapi laku terjual.
Pembeli tidak hanya datang dari Bandung, tetapi Garut, Bekasi,
Dan wilayah lain.
Untuk menarik minat konsumen, Ganjar menggratiskan biaya penitipan dan biaya antar.
Kayak kelihatan sepi mungkin dari pihak HP sekarang udah canggih kan.
Cuma cukup foto, selfie aja, udah transfer gitu, nggak saling ketemu gitu.
Jadi nggak langsung dituju ke sini, paling suatu waktu dia pasti ngontrol.
Asal transfer udah masuk, kasih tanda jadi ya dihurufin udah.
Jadi nggak ada kontak langsung ketemu gitu.
Meski pembelian hewan kurban saat ini bisa dilakukan secara online,
Masih ada warga yang memilih membeli secara langsung ke kandang.
Karena mungkin ada kepuasan sendiri ya, walaupun pandemi kita harus tetap menjaga protokol kesehatan.
Cuman kita kalau dengan survei sendiri kita lebih puas memilih sapinya gitu.
Jadi lebih puas, lebih melihat sapi yang mana yang mau kita pilih gitu untuk kurban gitu.
Pemerintah Kota Bandung mengimbau agar pemotongan hewan kurban dilakukan di rumah pemotongan hewan.
Jika di luar RPH, panitia kurban harus mengikuti standarisasi protokol kesehatan saat penyembelihan.
Di Kota Bandung saat ini harga hewan kurban rata-rata mengalami kenaikan.
Antara 500 hingga 1 juta rupiah untuk domba dan 1,5 hingga 2 juta rupiah untuk sapi.
Zai Ul Haq, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.